jadi kita harus punya hal yang environment keaitan
Fulus ana hilang.
Salahin.
Ini pasti perbuatan orang dalam.
Juri, Malik, Rsɛan.
Siapa di antara kalian bertiga yang mencuri fulus ana? Hah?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
Ana tidak percaya Azizah mencuri fulus ana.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
Coba Abah periksa kamarnya.
Ana tidak percaya Aziza mencuri fulus ana. Hah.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
Anti semua tidak boleh tahu.
Berarti Abang punya istri lagi selain kami.
Kalau begitu berarti Abah pelit dong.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
Jangan, tenang semuanya.
Eh, pendaftaran, pendaftaran.
Lu yang babi, bukan gue.
Gue bukan babi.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
Cucu saya mau dibawa ke luar negeri, Pak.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
Ibu udah percaya sama Aye.
Pokoknya Bu, Ibu tenang aja.
Cucu-cucu ibu nasibnya pasti bagus.
Iya, terima kasih ya, Pak.
Pokoknya Mbak, kalau keluar negeri.
Lame-lame capek bisa turun berok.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
Bayi tinggal ditaruh, dicolokin dah tuh listriknya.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
Mati kejang-kejang kesetrum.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
Tapi bener, Mas.
Kalau aku pergi ke luar negeri bisa gratis.
Mana ada yang gratis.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
Ame naik pesawat ke sononya.
Emangnya kita mau naik getek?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
Katanya kalau keluar negeri nanti diperkosa majikan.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
Udah gitu badanku bisa pulang bonyok lagi.
Makanya biar urusannya cepat selesai.
Buruan deh daftar.
Habis daftar segera ente ke guru aye.
Kalau udah dapat berkah.
Kagak bakal diganggu majikan.
ngapain kamu sama pemontus saya
Situ mau bujuk-bujuk dia ya?
Supaya dia mau kerja sama situ ya?
Ayah kan datang dari kota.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
Kalau mau cari pembantu, cari sana sendiri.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
Gue kepret juga nih.
Harusnya ditulis nih.
Awas, majikan galak.
Membuka usaha pengerah tenaga kerja.
Apa suami Ibu sudah mempunyai izin?
Izin apaan tuh, Pak RT?
Ya, izin dari instansi terkait.
Misalnya dari Depnaker.
Wah, aye kagak ngerti Pak RT.
Itu pan urusan suami aye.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
Suami ibu itu harus menemui saya lebih dahulu.
selaku kuah rt
Ketua RT. Lah.
ya pak ini pak rt
ini pak ini pak rt
Sih?
Supaya orang dapat kerjaan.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
Ya, ya, sudah.
Kalau begitu begini saja.
Nanti kalau suami ibu sudah pulang,
Suruh menemui saya di rumah.
Pak RT.
kalau suami ibu sudah pulang
suruh menemui saya di rumah
ya ya sudah
Pak RT, silahkan.
Terima kasih.
Gue pikirin.
ya deh pak rt
Fine.
pak selamat malam pak

iya benar kenapa
Saya ada urusan sedikit sama Bapak.
Masalah itu tuh.
Oh, perizinan TKW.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
Oh ya, boleh, boleh. Iya.
Itu bagaimana, Pak tuh?
Proses untuk sampai jadi surat izin.
Ya, harus ada surat.
Selatan. Ini siapa? Wati. Yang ini? Rukini. Rukini. Udah pada kerja? Belum. Belum. Tit.
Sampai jumpa.